Basuki Cahayapurnama Senin pagi mengunjungi pesantren Abdurrahman Wahid, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Untuk bersilaturahmi dengan Gus Nuril, pengasuh pondok pesantren tersebut.
Dalam kunjungannya ke Pondok Pesantren Abdurrahman Wahid, Soko Tunggal, Ahok tak banyak bicara.
Sebaliknya, pengasuh pesantren Gus Nuril menyatakan dukungannya terhadap Ahok.
Dengan memberikan hodeng dan sorban bermotif kotak-kotak.
Silaturahmi berlangsung kurang lebih 1 jam.
Terkait debat Pilkada Jumat mendatang, Ahok menyebutkan dirinya masih fokus terhadap sidang penodaan agama.
Yang ditujukan padanya Selasa esok.
Di tangan Tuhan, tapi lebih tentu di tangan lima hakim. Lima hakim, jaksa penuntut umum, juga penasihat hukum. Nah, kita harap ini bisa selesai. Nah, saya cuma harap datang teman-teman lama, ya Gus Dur dukung saya jadi gubernur. Perjuangan saya sama Pak Djarot kan belum selesai nih buat Jakarta.
Maka kami minta izin supaya kami boleh menyelesaikannya.